Tim Basarnas Manado mengevakuasi puluhan penghuni lapas Tagulandang.
Imbas erupsi Gunung Ruang di Sitaro, Sulawesi Utara.
Mereka diungsikan dengan kapal motor Bimasena ke Pelabuhan Likupang, Minahasa Utara.
Penghuni lapas yang dievakuasi adalah warga binaan dan pegawai Lapas Tagulandang.
Beserta masyarakat setempat yang terdampak erupsi Gunung Ruang.
Total sebanyak 47 orang yang dievakuasi terdiri dari pegawai lapas 11 orang.
Warga binaan 17 orang dan 17 warga Tagulandang.
Proses evakuasi menggunakan kapal motor Bimasena dari Pelabuhan Tagulandang.
Menuju Pelabuhan Likupang, Desa Munte, Kabupaten Minahasa Utara.
Bantuan logistik dan peralatan untuk warga terdampak.
Erupsi Gunung Ruang di Kabupaten Kepulauan Sitaro.
Tiba di Pelabuhan Buhias Pulau Tagulandang pada Kamis malam.
Bantuan berupa logistik dan peralatan ini berasal dari Kodam 13 Merdeka,
Yang hendak dibawa ke posko pengungsian.
Danrem 131 Santiago, Brigjen TNI Wahyono mengatakan,
Bantuan berupa kebutuhan dasar seperti obat-obatan,
Untuk menunjang ketersediaan listrik dan alat komunikasi di tempat pengungsian.
Selain bantuan logistik, Kodam 13 Merdeka juga menyiapkan personil perbantuan.
Seperti tenaga medis dan personil TNI lainnya.
Yang akan membuka layanan dapur umum serta pendataan rumah warga.
Penjabat Bupati Sitaro ditemui saat memantau kedatangan bantuan.
Menyampaikan saat ini kebutuhan mendasar seperti alat tidur,
Makanan, serta pakaian sangat dibutuhkan.
Yang kita prioritaskan. Kemudian sarana penunjang seperti apa namanya.
Kemudian kita siapkan juga.
Bagi saudara-saudara kita yang mengungsi di tempat-tempat pengungsian.
Sementara itu, Polda Sulawesi Utara menyalurkan bantuan.
Bagi korban erupsi Gunung Ruang di Kabupaten Kepulauan Sitaro,
Menggunakan 4 kapal boot.
Personel yang diberangkatkan terdiri dari 17 anggota Ditpol Airud,
Dan 10 tenaga kesehatan serta 30 anggota personil BRIMOB.
Kita sudah menyiapkan juga personel dari Brimob ya.
Yang nanti mungkin untuk membantu pemerintah daerah dalam dapur umum.
Dan saya sudah koordinasi langsung dengan Kapolres.
Jadi sementara masih ditangani di sana.
Dan saya sudah juga melapor atau menyiapkan.
Berkoordinasi dengan gubernur dan pemerintah daerah.
Tim SAR Manado juga telah mengerahkan perahu karet.
Guna menyisir sejumlah wilayah di Pulau Tagulandang
Untuk mencari warga yang melakukan evakuasi mandiri.
Tim SAR juga akan menambah personel dan perahu karet.
Untuk penyisiran pulau-pulau.
Untuk mengetahui kondisi Gunung Ruang di Kabupaten Sitaro,
Kita sudah terhubung dengan jurnalis Kompas TV
Jufri, untuk siang ini apakah masih terjadi erupsi di Gunung Ruang?
Saat ini saya berada di atas kapal KM Lohorau.
Dan secara pantauan kami melihat bahwa.
Kepulan asap masih terlihat dari atas kawah Gunung Api Ruang.
Namun tidak dengan intensitas yang tinggi.
Seperti beberapa waktu lalu dan cenderung lebih rendah.
Dan menurut informasi bahwa saat ini.
Memang Gunung Api Ruang pasca letusan sudah mulai menurun.
Meski demikian, alat ukur yang rusak juga belum bisa memastikan.
Bagaimana aktivitas kegempaan Gunung Api Ruang pasca letusan.
Yang terjadi pada Rabu malam, Paskalis.
Oke, ini Anda sedang berada di atas kapal motor Bimasena.
Juga warga yang masih harus mengungsi karena kondisi Gunung Ruang.
Bagaimana kondisi para pengungsi saat ini?
Untuk kondisi para pengungsi saat ini memang berada di beberapa titik pengungsian.
Dan pengungsi juga sudah menerima bantuan baik secara makan maupun kesehatan.
Meski begitu, Paskalis, perlu kami sampaikan bahwa
Kepanikan warga pasca letusan Gunung Api Ruang ini membuat warga ini berbondong-bondong.
Menuju pelabuhan untuk meninggalkan Pulau Tagulandang.
Dan beberapa kapal yang singgah di Pulau Tagulandang termasuk kapal feri.
Yang disediakan pemerintah itu selalu full karena kepanikan warga.
Dan ingin meninggalkan Pulau Tagulandang.
Ini yang menjadi perhatian pemerintah untuk mengatur dan mengontrol.
Para warga yang ada di Pulau Tagulandang, Paskalis.
Oke, Jeffrey, artinya apakah saat ini masih banyak warga yang tersisa?
Untuk tinggal di Pulau Tagulandang atau memang jumlahnya sudah tinggal sedikit?
Untuk Pulau Tagulandang sendiri masih banyak karena.
Sementara di dataran tinggi itu tidak terdampak sehingga.
Sebagian besar warga itu lari ke dataran tinggi.
Dan untuk jumlah yang keluar juga bisa dipastikan adalah warga yang ada di pesisir, Paskalis.
Dan masih cukup banyak warga di Pulau Tagulandang.
Hanya untuk Pulau Ruang saja sampai sekarang ini sudah dikosongkan.
Oke, Jufri, Anda juga bisa cerita di dalam kapal ini dari mana?
Dan akan mengarah ke mana kapal ini membawa para penumpang?
Iya, saat ini saya berada di kapal KM Lohorau milik
Siau menuju ke Pelabuhan Tagulandang.
Saat kami membawa beberapa warga yang ke Tagulandang.
Serta bantuan baik itu untuk genset PLN karena.
Listrik di sana padam dan juga ambulans.
Milik Palang Merah Indonesia untuk membantu fasilitas kesehatan.
Kesehatan, rumah sakit dan ambulans tidak bisa digunakan pasca rusak pasca letusan.
Baik, tampaknya ada gangguan sinyal dengan laporan jurnalis Kompas TV Jufri Kasumbaleng saat ini sedang berada di atas kapal bersama para penumpang untuk menuju ke Pelabuhan Tagulandang.
Terima kasih laporan Anda, Jufri Kasumbala.